Juru bicara pemenangan Pilpres 2024 Partai Gerindra, Budi Djiwandono, Minggu malam menyebut sikap Partai Gerindra dan Demokrat soal kebijakan pemerintahan Presiden Joko Widodo akan terus dibicarakan secara musyawarah.
Demokrat yang mengusung perubahan dan perbaikan kerap mengkritik program Presiden Joko Widodo, sedangkan Partai Gerindra dan Parpol di Koalisi Indonesia Maju merupakan partai koalisi pemerintahan.
Usai silaturahmi Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono ke Hambalang, Budi menegaskan diskusi antara Partai Gerindra dan Demokrat sangatlah cair.
Ia menyadari bahwa Demokrat kerap memberikan catatan dan masukan, namun hal itu dinilainya positif untuk program kerja Presiden Joko Widodo.
Menurut Budi, masuknya Partai Demokrat ke Koalisi Indonesia Maju tak akan meluruhkan semangat partai politik di dalamnya untuk meneruskan program kerja Joko Widodo.

Dan banyak program Pak Jokowi yang saya rasa mereka menganggap baik juga.
Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional Viva Yoga Mauladi menyebut belum ada pembicaraan teknis di pertemuan antara Ketua Umum Partai Politik Koalisi Indonesia Maju di Bukit Hambalang, Kabupaten Bogor.
Yoga menyatakan perihal calon wakil presiden hingga tim pemenangan nasional akan dibicarakan pada pertemuan selanjutnya.
Sukacita, alhamdulillah bahwa Demokrat hari ini secara resmi menyatakan dukungannya kepada Pak.
Prabowo untuk menjadi calon presiden di Pilpres 2024.
Dengan kekeluargaan, dan kalau kemudian ini disolidkan akan menjadi kekuatan besar untuk dapat memenangkan Pilpres 2024.